Beberapa nama pembantu presiden tersangkut kasus di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan salah satunya bahkan telah divonis 3 tahun penjara.
Kita akan lihat siapa siapa kemudian daftar-daftar dari nama-nama di kabinet Jokowi JK ini.
Yang tersangkut dalam kasus korupsi dan diduga memang ada keterkaitannya dengan sejumlah kasus korupsi.
Kita akan coba lihat daftarnya di sini.
Ada menteri tersangkut kasus di KPK.
Yang pertama ini ada Idrus Marham, Menteri Sosial, terlibat dalam kasus pembangunan PLTU Riau I.
Dengan sudah putusan 3 tahun penjara ya.
Ini peran Idrus adalah memuluskan Black Gold Natural Resources dan menang proyek PLTU dan menerima uang dari Johannes Koco.
Berikutnya kita coba geser lagi.
Ada Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi yang

Juga berstatus sebagai saksi dengan kasus suap penyaluran dana hibah KONI.
Dan KPK memang sudah memasukkan nama Menteri Pemuda dan Olahraga ini dalam daftar penerima suap.
Berikutnya kita bergeser ke Menteri Agama yang hari ini juga diperiksa oleh KPK.
Lukman Hakim Saifuddin yang diduga terlibat kasus jual beli jabatan oleh ex-ketum P3 Romahurmuziy.
Dan hari ini juga sudah diperiksa oleh KPK.
Karena saat penggeledahan di ruang kerjanya, KPK menemukan uang sebanyak 180 juta dan 30 ribu US dollar.
Ini terkait kasus jual beli jabatan.
Dan yang selanjutnya kita coba lihat Enggar Tiasto Lukita.
Kalau kita review memang Menteri Perdagangan ini memang belum dipanggil sebagai saksi.
Tapi kemudian KPK sudah melakukan penggeledahan di ruang kerja Enggartiasto.
Dan sudah menyita dokumen terkait dengan kasus korupsi perdagangan gula yang dilakukan pada 29 April 2019.
Tapi apakah kemudian akan juga dipanggil oleh lembaga antirasuah untuk diminta keterangannya?
Sebagai saksi kita masih akan menunggu update selanjutnya.
Dan beberapa nama menteri di era Presiden Susilo Bambang Yudhoyono juga ada yang tersangkut kasus di KPK.
Menteri Kesehatan Siti Fadila Supari.
Ini dihukum 4 tahun penjara dan mewajibkan Siti membayar 1,9 miliar sebagai uang pengganti kerugian negara.
Kita coba lihat di grafis selanjutnya.
Ini dia daftar nama menteri yang tersangkut kasus korupsi di KPK pada era Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.

Ya.
Dan juga ada Jero Wacik, mantan Menteri Pariwisata serta
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Ini dijatuhkan 8 tahun penjara dan denda 5,7 miliar rupiah.
Dan selanjutnya kita juga lihat di sini ada mantan Menteri Sosial Bachtiar Hamsyah.
Ini juga divonis 20 bulan penjara dan diwajibkan membayar denda 50 juta rupiah.
Padahal negara dirugikan senilai 33,7 miliar rupiah.
Dan di daftar paling bawah sebelah kanan ini kita juga melihat ada Surya Dharma Ali.
Tapi untuk lebih detail, lebih komprehensif, kita akan coba tanya langsung ke Mas Tama.
Yang sudah hadir malam hari ini bersama kita di Prime News.
Tadi kita sudah melihat nih Mas Tama kalau kemudian di masa kepemimpinan Susilo Bambang Yudhoyono ini yang ada daftar-daftar menterinya.
Tapi kemudian kita coba untuk mereview di kepemimpinan Jokowi JK ini ada sejumlah menteri.
Paling tidak catatannya 4 menteri ya Mas Tama.
Betul sekali.
Ini ada Idrus Marham yang memang kita sudah tahu sudah dijatuhkan hukuman juga.
Dan kemudian ada Imam Nahrawi.
Dan juga nanti juga ada Lukman Hakim yang hari ini diperiksa.
Kalau dari Idrus Marham ini, Mas Tama, catatannya apa?
Ya, tentu kalau bicara soal perkara Idrus Marham, ini kan ada banyak isu-isu yang bermunculan.
Misalnya pertama, misal soal
Sanksinya sendiri yang dianggap 3 tahun untuk jabatan menteri itu beberapa kalangan menilai ini dianggap terlalu ringan.
Kemudian juga beberapa catatan lain misalnya seperti pencabutan hak politik ternyata tidak digunakan dalam perkaranya Idrus Marham.
Padahal kalau kita bicara soal Idrus Marham dan perkara-perkara yang melibatkan kasus ini, itu ada yang kemudian mengalir ke partai politik.
Artinya pencabutan hak politik itu seharusnya menjadi salah satu pertimbangan.
Tetapi memang itu nggak menjadi salah satu pertimbangan bagi KPK itu sendiri.
Linier seharusnya ya?
Iya, seharusnya kan ketika dia menggunakan jabatan politiknya, ada uang yang diindikasikan masuk ke partai politik.
Maka konsep politiknya, pencabutan hak politiknya harus dilakukan.
Ini yang kemudian nggak maksimal.
Kenapa kemudian alasan itu?
Itu yang kemudian juga kita pertanyakan kepada KPK misalnya.
Kenapa tidak ada standar?
Kenapa perkara yang A ada pencabutan hak politik, perkara yang B itu ada, yang C nggak ada misalnya.
Itu juga menjadi salah satu catatan.
Dalam konteks penuntutan.
Hal menarik lainnya adalah kita melihat dalam perkaranya Idrus Marham.
Itu ada kasus yang kemudian kenapa unsur pidana korporasinya nggak dijerat di sana.
Nah, oknum atau pihak yang mewakili korporasi sudah ada yang dihukum dan ditetapkan sebagai tersangka.
Tapi korporasinya sendiri ini belum diproses.
Padahal sekarang kalau kita bicara soal korupsi, bicara soal apa namanya perkembangan dunia hukum pemberantasan korupsi.
Maka unsur dari pihak korporasi itu sekarang menjadi target yang bisa dimintai pertanggungjawaban.
Karena ada uang yang mengalir, ada uang yang dikelola, ada keuntungan yang dia terima.
Nah, ini menurut saya menjadi salah satu hal yang harusnya bisa menjadi masukan buat KPK.
Oke. Kalau begitu memang ini ada catatan-catatan khusus ya untuk kasus Idrus.
Kalau kita bergeser ke Imam Nahrawi yang memang kemarin kita juga sudah saksikan bahwa ada dugaan suap penyaluran dana hibah KONI.
Dan sudah diperiksa sebagai saksi oleh KPK.
Bagaimana ICW mencatat?
Ketika misalnya seseorang masih diperiksa dalam tahapan sebagai saksi, tentu belum banyak yang bisa kita berikan penilaian.
Karena biasanya kalau kemudian dia belakangan setelah adanya OTT, adanya misalnya penetapan tersangka yang sudah diawali duluan.
Itu biasanya dia masuk dalam penanganan perkara yang modelnya pengembangan.
Kayak misalnya kita juga lihat dalam perkara.
Nama Sofyan Basir itu kan juga pengembangan.
Setelah ada penetapan tersangka, ada OTT, ternyata KPK tidak hanya bicara soal orang-orang yang memberi, menerima, menikmati.
Tapi ini mengalir ke mana, jabatan siapa, bagaimana konstruksinya, ini pengembangan.
Saya bisa jadi dalam bayangan saya perkara-perkara yang seperti ini modelnya pengembangan.
Jadi statusnya masih kita belum bisa kasih apa ya namanya ya, penilaian.
Apakah dia akan dikejar?
Apakah betul yang bersangkutan.
Terbukti menerima dan lain sebagainya.
Jadi memang ini masih hal-hal yang perlu untuk ditelusuri dan kita juga harus menghargai soal azas praduga tidak bersalah.
Dan tidak menutup kemungkinan begitu kalau kemudian orang-orang di lingkaran kementerian ini pun juga ada yang akan terseret begitu.
Akan disebut nama-namanya begitu.
Kalau bicara konstruksi suap itu biasanya demikian.
Karena kalau bicara soal suap, dia nggak bicara soal kerugian negara.
Dia akan bicara soal siapa pemberi suap.
Siapa penerima suap?
Penerima suap ini wajib ada yang dari unsur penyelenggara negara.
Artinya dia harus orang-orang yang memang
Berpengaruh gitu ya?
Bisa berbuat sesuatu, tidak berbuat sesuatu dengan jabatannya.
Yang pasti dia menghendaki bahwa oh ya sudah, dia terima uang tersebut, dia terima janji tersebut, dia bisa berbuat atau tidak berbuat.
Maka pasti akan melibatkan unsur dari pemerintahan, eksekutif, atau siapa pun yang dianggap sebagai penyelenggara negara.
Karena memang kalau kita lihat.
Secara struktur vertikal, pemimpinnya juga pasti akan.
Ada indikasi ini ya terlibat begitu ya?
Ketika ada misalnya kasus suap, kemudian salah satu pihak akan diuji soal betul nggak dia seorang penyelenggara negara.
Betul nggak dia seorang pejabat?
Betul nggak dia seorang ASN misalnya?
Akan dilihat secara hierarkinya.
Posisinya sebagai apa.
Rentang tanggung jawabnya di mana.
Dan posisinya yang akan dikejar misalnya apakah dia ada istilah kalau dalam hukum pidana korupsi itu dia.
Menerima keuntungan nggak?
Nah, itu yang akan dikejar.
tidak terlibat secara langsung ya
Betul sekali, ketika dia tidak terlibat secara langsung, tetapi dengan jabatannya dia mengetahui dan dia ada istilah tadi.
Undue advantage tadi, mendapatkan keuntungan yang tidak semestinya, maka dia bisa dijerat dengan pidana korupsi.
Oke, jadi memang ini masih perlu.
Tapi kita masih menunggu apa hasilnya dan bagaimana konstruksi perkara yang konon katanya tadi menyebut-nyebut nama Imam Nahrawi. Oke.
Pak, kalau boleh mau kasih keterangan atau tambahan atau catatan khusus mungkin bisa langsung mungkin.
Dari ini apa yang kita bisa
Perkembangan terbaru yang bersangkutan kan akan diperiksa.
Dan dia sudah mangkir satu kali dengan alasan ada di luar kota. Hari ini ya?
Tapi kemudian yang perlu dijelaskan dalam perkara ini sebetulnya saya membayangkan dan saya memprediksi kalau bicara soal penanganan perkara selama ini.
Biasanya seperti apa.
Yang pertama pasti akan diminta pertanggungjawaban dalam kapasitas sebagai menteri.
Dalam konteks sebagai jabatan.
Karena apa? Yang dikejar pidananya adalah suap menyuap dalam tanda kutip jual beli jabatan.
Bagaimana penyelenggaraan jabatan tersebut? Tentu saja yang bersangkutan akan dimintai pertanggungjawabannya.
Bagaimana sebetulnya mekanisme pengangkatan Kanwil? Apakah kamu tahu? Apakah kamu terlibat? Dan lain sebagainya.
Itu akan menjadi pertanyaan-pertanyaan yang akan dialamatkan kepada Pak Lukman.
Pertanyaan yang kedua adalah, ini yang dalam bayangan saya menjadi pertanyaan paling krusial.
Adalah uang-uang yang ditemukan pasca penggeledahan ada di ruangan Pak Menteri.
Ya, memang ada beberapa argumentasi, ada keterangan-keterangan dari sejumlah pihak bahwa uang ini nggak ada hubungan sama korupsi.

Kalau kemudian argumentasi disebutkan bahwa uang uang ini.
Katanya dana taktis.
Kata kuncinya, bagaimana menjelaskan uang yang dalam nilai mata uang asing sebagai dana taktis yang akan dipakai oleh seorang menteri.
Bukankah sebaiknya rupiah misalnya?
Kalau memang taktis, karena dia akan dipakai dan akan digunakan.
Bagaimana kemudian ketika uang tersebut dalam satuan US dollar?
Dalam pecahan mata uang asing.
Ini yang menurut saya akan menjadi pertanyaan sulit.
Bagi Pak Menteri.
Meskipun lagi-lagi tadi.
kita masih harus menghargai seorang uang asing
kita masih harus menghargai soal asas perukut tidak bersalah
Dan ini merupakan bagian dari pengembangan perkara.
Yang kemudian kita harus masih tunggu perkembangannya.
Kalau soal uang yang dikembalikan ke penyidik itu bagaimana? Yang 10 juta itu?
10 juta ya, itu juga.
Nah, itu menurut saya.
Jadi ada tiga pertanyaan.
Soal jabatan, soal uang yang ditemukan dan pengembalian sejumlah uang.
Setelah OTT itu ya?
Nah, tentu saja kalau bicara soal pengembalian.
Ya, itu akan menjadi salah satu pertimbangan itikat baik dan lain sebagainya.
Ini tidak akan menggugurkan.
Tapi Kasus ya?
Dalam konteks pidana korupsi.
Pengembalian hasil kejahatan, pengembalian kerugian negara.
Itu tidak bisa menghapus pidananya.
Kalau bicara soal suap penyuap.
Dugaan suap menyuap dalam perkara yang melibatkan atas nama tersangka Romi.
Itu sudah selesai perbuatannya.
Bahasanya sudah full toid.
Jadi sudah ada pemberi suap.
Ada penerima suap.
Uang sudah dipegang.
Dan kemudian konteks jabatan.
Itu semua sudah dipertimbangkan dalam pemeriksaan yang pertama.
Sehingga bicara soal korupsi sudah selesai.
Kalaupun ada uangnya ke sana kemari dikembalikan.
Tentu saja akan dilihat tadi.
Apakah misalnya konteks tersebut dengan sepengetahuan yang bersangkutan?
Dengan sepengetahuan Pak Lukman sebagai menteri.
Karena hampir semua dalam pidana korupsi.
Itu nggak mengenal istilah tidak sengaja.
Jadi nggak ada istilah misalnya.
Tidak tahu menahu.
Nah, ketika misalnya dia akan dikejar dalam pidana korupsi.
Maka KPK membuktikan.
Di mana kesengajaannya dia.
Itu ada menjadi variable-variable yang akan dibuktikan nanti dalam persidangan.
Mas Tama, kalau kita keluar atau bergeser sedikit dari konteks pemeriksaan Lukman Hakim Saifuddin.
Kalau membahas secara kelembagaan.
Kementerian Agama ini kan kalau quote and quote jadi pasien ya.
Betul, betul sekali.
Saya setuju dengan itu.
Surya Dharma Ali kita tahu juga.
Korupsi dana haji begitu.
Dari 2011 sampai 2013.
Kemudian Lukman Hakim Saifuddin.
Walaupun secara apa ya?
Secara langsung tidak terlibat begitu.
Bukan menjadi sebagai orang yang ditangkap saat ott begitu.
Ada turunannya begitu.
Bagaimana Anda melihat ini? ICW.
Itu menjadi pihak yang proaktif.
Dalam konteks pelaporan.
Pelaksanaan ibadah haji.
Pasca terungkapnya korupsi tersebut.
Karena perkara korupsi dana haji.
Itu kita sudah menjadi pihak yang meletakkan harapan sebetulnya pada Pak Lukman.
Harapan kita ada perbaikan.
Ada dilakukan sistem pencegahannya dan lain sebagainya.
Maka dari itu.
Kita betul-betul pada prinsipnya mengharapkan Pak Lukman bisa membenahi di internal.
Tapi ketika misalnya ada uang-uang yang seperti ini.
Keterangan pengembalian uang.
Tentu ICW secara kelembagaan.
Dan saya yakin masyarakat pun harus menjadi mitra kritis.
Ketika dia bagus.
Tapi ketika ada masalah yang belum clear.
Tentu kita harus juga tanyakan.
Dan bagaimana konstruksinya?
Dan bagaimana yang bersangkutan mempertanggungjawabkan uang-uang yang ditemukan oleh KPK.
Itu menurut saya menjadi salah satu hal yang harus dikejar oleh publik.
Dan catatan dari ICW ini juga cukup rawan ya.
Kementerian Agama ini menjadi ladang untuk korupsi begitu.
Kita coba bergeser, Mas Tama.
Nah, ini dia.
Kita memang belum mendapatkan update terbaru tentang pemeriksaan dari sang menteri ini.
Tapi kemudian sudah ada penggeledahan yang dilakukan oleh KPK di ruang kerja Enggartiasto.
Ada dokumen tentang perdagangan gula ini.
Dan terkait juga dengan anggota DPR.
Bowo ya yang juga ikut dalam dugaan kasus ini.
Yang pertama tentu kita harus melihat kapasitas Pak Enggar dalam kapasitas sebagai Menteri Perdagangan.
Kita harus lihat misalnya bagaimana kebijakan-kebijakan yang bersangkutan itu terkait dengan perdagangan gula.
Karena sektor pangan ini juga sebetulnya menjadi salah satu perhatian dari ICW.
Karena kita melihat misalnya dalam konteks pangan ini kan.
Menjadi area yang sebetulnya langsung bersentuhan sama masyarakat.
Tetapi tidak banyak misalnya lembaga lembaga atau publik yang ikut melakukan pemantauan terhadap kebijakannya.
Termasuk pengelolaannya dan lain sebagainya. Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau kita bicara soal kasusnya itu sendiri.
Yang menarik kan sebetulnya kesaksian dari Bowo.
Tapi kalau kita lihat perkembangannya di sejumlah pemberitaan.
Bowo berniat untuk mencabut keterangan tersebut.
Artinya kalau kita misalnya melihat dalam konstruksi tersebut.
Maka ini akan menjadi salah satu titik rawan.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Kalau kemudian kita lihat dalam kasusnya.
Ketika misalnya dia mengatakan ada uang yang mengalir A, B, C, dan D.
Itu tentu saja ketika kemudian disampaikan dalam berita acara pemeriksaan.
Dilakukan di bawah sumpah.
Tentu itu akan jadi pegangan buat KPK.
Karena itu akan menjadi salah satu alat bukti.
Nah, yang kemudian kita harus lihat adalah apakah KPK memiliki informasi yang lain.
Bukti yang lain sehingga menguatkan kesaksian tersebut.
Ini yang belum publik ketahui.
Kalau KPK memiliki, saya rasa pencabutan, pembatalan keterangan dan lain sebagainya pun.
Itu pasti akan bisa dikejar oleh KPK.
Beberapa kasus misalnya seperti kasus iktp.
Kita diingatkan ada beberapa anggota DPR yang mencabut keterangannya.
Tapi kemudian itu diproses secara hukum.
Nah, ini yang menurut saya nanti akan jadi catatan.
Tapi kata kuncinya adalah dalam konteks perkara ini.
Kita masih sangat bergantung pada KPK.
Terkait dengan alat bukti yang lain selain dari pengakuannya Bowo.
Oke, kita coba akan bergeser kembali ke slide selanjutnya.
Ini adalah list ya atau daftar menteri yang terseret korupsi di era Susilo Bambang Yudhoyono.
Ini ada 6 menteri, tapi secara umum.
Mas Tama melihat sebenarnya kalau kita amati ya.
Lembaga anti rasuah, kepolisian, kejaksaan kan memang sudah cukup gencar.
Kita tahu OTT-nya yang cukup gencar.
Tapi kemudian persoalan korupsi ini tidak pernah selesai begitu, mengakar sekali.
Yang pertama, kalau kemudian ada menteri yang menjadi tersangka pada era-era KPK berdiri.
Ini menurut saya salah satu prestasinya dalam konteks penegakan hukum.
Karena agak susah kemudian seorang penegak hukum itu menjerat orang yang satu layer di bawah presiden.
Apalagi dia berasal dari partai-partai pemenang pemilu.
Yang artinya dia menguasai infrastruktur, dia punya kekuatan politik.
Dia juga bisa punya akses terhadap kekuatan finansial.
Yang artinya ini akan sangat berat untuk ditangani.
Tetapi KPK tangani semua dan itu menurut saya salah satu catatan positif.
Meskipun kalau Dahlan Iskan ini tangan kejaksaan ya.
Yang lain-lainnya ditangani oleh KPK.
Nah, itu yang pertama. Jadi kita anggap sebagai sebuah prestasi.
Tetapi ketika kemudian di tahun-tahun setelahnya.
Sampai saat ini menteri masih ada yang kena kasus korupsi.
Itu nggak boleh dibilang sebagai prestasi.
Fungsi-fungsi pencegahan, upaya-upaya monitoring, evaluasi, dan lain.
Sebagainya, ini butuh apa namanya evaluasi.
Atau kontrol yang lebih ketat.
Karena kalau bicara soal pemberantasan korupsi.
Itu dia ada 5 tugas.
Penindakan memasukkan orang-orang yang korup ke dalam penjara.
Itu salah satu variabel, salah satu tugas.
Tapi yang lain itu ada pencegahan, ada koordinasi, ada monitoring, ada supervisi.
Nah, ini bagaimana caranya?
Karena harapannya ketika kelima.
Kelima ini dikerjakan, dari efek penindakan itu menimbulkan efek jera.
Dari upaya-upaya pencegahan itu ditutup.
Semua celah-celah dan peluang-peluang.
Tapi lagi-lagi kalau kita bicara soal penanganan perkara.
Memang ini menjadi salah satu perjalanan panjang.
Ini baru sampai di level bagaimana KPK atau penegak hukum.
Nah, tahapan selanjutnya baru kita bicara soal bagaimana mencegahnya.
Bagaimana konsep-konsep ditawarkan.
Untuk menghindari agar menteri-menteri ini.
Nggak lagi terjerat perkara korupsi.
Oke, itu catatan ICW untuk beberapa list nama menteri ya.
Kita akan coba bahas lebih lanjut, Mas Tama. Berangkat dari sini.
Kemudian kita juga akan menyorot bagaimana kemudian deretan-deretan pembantu presiden ini.
Dalam pemerintahan, apakah memang nanti juga terkait dengan isu reshuffle kabinet?
Yang juga akan yang sudah berhembus ini.
Kita juga belum.
Bisa memastikan kita akan lihat bagaimana perspektif politik terhadap menteri.
Yang terindikasi korupsi, apakah reshuffle ini adalah jawabannya?
Kita akan kembali dalam CNN Indonesia Prime News.